Boleh enggak saya bawa ke rumah saya?
Untuk saya bawa di lantai 2 karantina.
Pria paruh baya ini tiba-tiba mengamuk dan memaksakan anaknya.
Yang sedang menjalani perawatan di Rumah Sakit Regional Sulawesi Barat.
Karena positif COVID-19 untuk dibawa pulang.
Pihak keluarga mengaku kesal lantaran tidak pernah mendapat kabar terbaru.
Terkait kondisi anaknya yang telah dirawat selama 2 minggu.
Iya positif, tapi proses pertama yang saya mau lihat.
Pihak rumah sakit menduga terjadi miskomunikasi.
Sehingga orang tua memaksa sang anak untuk pulang.
Ya, namanya juga anak-anak remaja toh, bosan di dalam, selalu memang mau minta pulang.
Tapi kan kita tidak izinkan.
Nah itu kan hasilnya kemarin datang kan positif. Positif.
Saya curiga ini dia memberikan komunikasi ke orang tuanya.
Memberikan informasi yang salah.
Ketegangan baru mereda setelah aparat kepolisian.
Mengimbau orang tua pasien meninggalkan areal rumah sakit.
Sementara, sang anak yang positif COVID-19 diminta kembali ke ruang perawatan.
Kasih mundur, kasih mundur.
Sampai saya ngomong Kapolsek.